Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Ketua DPR Puan Maharani meninjau program pelayanan pemberian paspor.
Bagi warga negara Indonesia yang overstay di Arab Saudi.
Program yang diberi nama pasporisasi tersebut.
Merupakan kerjasama Kementerian Hukum dan HAM beserta Kementerian Luar Negeri.
Ketua DPR RI Puan Maharani meninjau program pelayanan pemberian paspor.
Atau pasporisasi bagi warga negara Indonesia yang overstay di Arab Saudi.
Peninjauan berlangsung di KJRI Jeddah pada Rabu 7 Desember.
Didampingi Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Dubes RI untuk Saudi Abdul Aziz Ahmad.
Dan Konsul Jenderal RI di Jeddah, Eko Hartono.
Puan melihat dan mengecek proses pasporisasi di KJRI Jeddah.
Mulai dari pendaftaran,
Verifikasi data diri WNI.
Hingga proses pembuatan paspor seperti pengambilan sidik jari dan foto diri.
Selama mengecek pelaksanaan pasporisasi,
Puan mendapati para pemohon paspor merasa senang atas program ini.
Sejumlah WNI yang sedang mengurus paspor pun
Menyatakan kegembiraannya atas kedatangan Puan.
Kepada Puan, pemohon paspor mengaku sangat terbantu dengan program pasporisasi.
Program pasporisasi digagas lantaran banyak WNI di Arab Saudi yang mengalami overstay.
Terutama pekerja migran Indonesia.
Akibat overstay dokumen kewarganegaraan.
Mereka menjadi tidak berlaku.
Susah nggak prosesnya untuk mendaftar?
Suka dengan program.
Ini yang ditunggu-tunggu. Nah.
nah itu benar ini yang ditunggu tunggu
Teman-temannya juga semuanya.
Jadi kan ini sukarela kan datang kan.
Memang pingin punya paspor Indonesia.
Ya udah, insya Allah mudah-mudahan lancar ya.
Adapun tujuan dari program pasporisasi adalah memberi kepastian hukum status kewarganegaraan bagi WNI di Arab Saudi.
Pasporisasi pun membantu memberi kesempatan WNI overstay untuk menerima bantuan sosial.
Membuka rekening di perwakilan perbankan Indonesia di Saudi, dan mengurus sekolah anak-anaknya.
Karena selama tidak berdokumen kewarganegaraan, WNI yang overstay tidak bisa beraktivitas normal.
Jika sakit, mereka tidak bisa ke fasilitas kesehatan karena tidak memiliki dokumen.
Dengan status stateless, para WNI tersebut juga tidak memiliki akses perbankan untuk transaksi keuangan.
Kemudian yang paling jelas adalah mereka tidak bisa keluar dari Arab Saudi, termasuk tidak bisa pulang ke Indonesia.
Program pasporisasi dilaksanakan dari tanggal 10 Oktober hingga 10 Desember 2020.
Sejauh ini sudah ada 19.109 WNI yang mendaftar program ini.
Dan per Desember 2022 terdata sudah ada 14.033 WNI yang mendapat pelayanan pasporisasi.